Saja anaknya ke sini ya. Saya punya alasan kenapa anaknya nggak bisa ke sini.
Apa nggak bisa dibikin pengecualian?
Tidak bisa, Pak.
Kode etik dari tes DNA parental adalah
Orang tua dan anak yang bersangkutan.
Dia bukan orang tuanya.
Anda masih belum menyerah?
Semakin Anda memaksa.
Anda akan semakin tidak mendapatkan.
Kenapa apa?
Dan saya sudah putuskan.
Saya tidak akan pernah biarkan Anda bertemu dengan Rena lagi.
Ternyata nggak bisa ya.
Tanpa persetujuan Al sama Mbak Andin.
Baru tahu gue.
Ya, tapi bagus lah.
Jadi Nino gak akan pernah bisa lagi tes DNA Reina.
Udah capek ya.
Aku udah capek pengatin kamu.
Ini terakhir kalinya ya.
Jangan buat aku jadi kehilangan respect sama.
terimakasih dan attacks

Kenapa tiba-tiba Al dan Andin?
bisa tahu kalau aku bawa sampel rambut rena ke sini
Nih. Dia nggak.
Mikir apa, Mas?
Dia nggak mikir sama apa yang dilakuin sekarang.
Dia gak lihat juga perjuangan aku dulu.
Untuk nyakinin dia.
Untuk minta dia untuk bawa Reina dari sana.
Terus tiba-tiba dia datang kayak gitu aja.
Udah ya. Udah gak usah marah-marah, gak usah sedih lagi.
Terbuktikan kata-kata saya.
Nino gak bakalan bisa melakukan tes DNA.
Ya, udah, nggak usah sedih, nggak usah marah-marah lagi.
Gak ada ngajar kan hari ini?
Tapi aku mau nanya deh, kok kamu tahu nggak bisa?
Oh iya, gue belum cerita soal ini ke Andin.
Iya, dulu saya pernah melakukan hal yang sama seperti Nino.
Saya ingin melakukan tes DNA antara Nino dan Rena.
Dengan mengambil sampel darahnya Nino, tapi ditolak.
Jadi waktu itu?
Itu temen aku.
Dia sakit flu.
Makanya dia pakai masker.
Kayak Om Randy, mah.
Kamu tau dari mana Om Randy flu?
Pas kemarin sama papa, aku ketemu sama Om Randy.
Om Randy pakai masker sama topi.
Maaf Mbak, saya mau nanya. Bapak yang tadi di sini, Pak Aldebaran, dulu pernah datang ke sini.
Buat.
Parental antara anak dan juga.
Bisa, Pak, karena almarhum Pak Roy adalah anggota keluarga dari Pak Aldebaran.
Sebelumnya, Pak Aldebaran juga pernah ditolak, Pak.
Oh ya? Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran pernah membawa sampel darah tanpa membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
Al pernah ke sini bawa sampel darah.
Apa jangan-jangan waktu itu Al yang ngambil darah aku diam-diam dan bawa ke sini?
Pak Aldebaran pernah membawa sampel darah tanpa membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
Al pernah ke sini bawa sampel darah.
Apa jangan-jangan waktu itu Al yang ngambil darah aku diam-diam dan bawa ke sini?
Kalau gitu terima kasih buat informasinya, Pak.
Kamu kenapa sih gak ada kapoknya?
Kamu yang udah ngadu sama Al sama Andin.
kamu yang udah ngadu sama alderman andin
Kamu takut kalau semua kebohongan kamu terbongkar?
Aku capek ngeliat kamu sikapnya kayak begini.
Kamu selalu mikirin Reina, Reina, Reina lagi.
Kenapa sih? Reina itu jelas.
Kamu tahu, rumah tangga kita berantakan kayak gini aja.
Kamu masih mikirin soal itu?
Stop sampai di sini.
Fokus sama rumah tangga kita.
Gak akan pernah kalau soal Rena.
Semakin aku dihalangi.
Aku semakin yakin ada sesuatu yang disembunyikan.
Sampai aku bisa membuktikan dengan mata kepala aku sendiri.
Aku akan pernah berhenti.
Aku udah muak dengan semua kebohongan kalian.
Aduh, harum banget.
Ih, jangan dicomot-comot dong.
Pelit banget tuh.
Cuma cobain dikit doang.
Ya, tapi kan aku bikin buat orang lain.
Bukan buat di rumah.
Buat orang lain.
Kamu kan jarang bener-bener niat bikin kue.
Mau kasih ke seseorang gitu.
Dikit doang.
Usah udah ya, pelit banget sih.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Saya mau ketemu Elsa, Bu Chandra.
Tapi tadi saya lihat di depan.
Mobilnya nggak ada.
Elsa lagi pergi, Bu.
Oh iya, tadi Elsa pagi-pagi udah pergi.
Nggak usah, nggak usah, Bu.
Kalau gitu tunggu aja.
Boleh, saya tunggu di sini, Bu, ya.
Silahkan duduk. Terima kasih, Bu.
akhirnya kamu keluar
Yuk, let's go home.
Yuk kita pulang.
Kamu masih inget Om nggak?
Kamu ini kan temennya Andin yang dosen itu?
Iya, Tante, betul.
Ternyata Rena sekolah di sini ya, Tante?
Kok kamu di sini?
Ini aku lagi nyari temen, Tante.
Ah, I see.
Kabar kamu baik?
Tos dulu dong.
Oke, kalau gitu Rafael.
Kita pulang duluan ya.
Hey, lo udah dateng?
Eh, iya nih, tadi gue baru datang.
Jadi gini, gue tuh rencana pingin ketemu sama Ricky.
Lo bisa gak ya ngajak gue ketemu sama dia lagi?
Bentar ya, gue telepon dulu.
Uppercut subscribe.
Oke, sekarang kita latihan teknik ya.
Teknik choke dari depan ya.
Cekekan dari depan, posisinya kita lagi di choke.
Oke, sekarang gantian ya, coba ya.
Latihan hari ini cukup.
Perkembangan sudah bagus.
Nanti mungkin kita ketemu lagi di next time ya.
Persiapan kalau misalnya.
Gue ribut sama Nino nanti. Dia lagi. Halo.
Halo Rick, lo lagi di mana? Di rumah.
Ini anak mau bertamu nggak nanya-nanya dulu lagi.
Sibuk apa enggak.
Kalau gitu gue ambil tas gue dulu deh ya.
Terima kasih, Pak.
Kalau ada perkembangan info soal Pak Sumarno.
Lapor ke polisi udah.
Sekarang cek rumah sakit.
Hei, Mas Al, Mbak Andin udah pulang.
Mas, aku ke dalam dulu ya, mau ganti baju.
Mas Al mau dibikinin teh.
Permisi, Pak Bos.
Ada tamu di depan.
Katanya mau ketemu sama Pak Bos.
Nggak kenal, Pak Bos.
Ya, liatin aja dah ke depan.
Siapa sih ya?
Aku bawa kue buat Kak Al.
Waduh, siapanya Pak Bos nih?
Pakai bawa-bawa kue segala.
Alamat huru hara ini sih.

Mas Al lagi ke depan, Mbak, katanya ada tamu cewek.
Dalam rangka apa ya?
Dalam rangka mau berterima kasih sama Kak Al karena udah selamatin aku kemarin.
Gak perlu repot-repot buatin saya kue.
Gak repot sama sekali.
Tolong dibuka gerbang.
Baik, Pak Bos.
Way itu aku.
Sama-sama. Waduh. Pak Bos, Uya izin balik ke pos duluan ya. Kan saya belum suruh. Iya.
Gampang itu mah, Bos. Ntar kalau urusan dulu selesai, tinggal panggil Uya.
Siapa? Hmm? Oh, dari perempuan itu. Nggak usah mikir yang aneh-aneh ya. Seneng ya? Nggak usah mikir yang aneh-aneh. Ini cuma dikasih.
Kenapa? Karena aku nggak perhatian sama kamu, karena aku nggak bikinin kamu kue.
Akhirnya kamu cari perhatian lain.
Kamu minta orang untuk bikinin kamu kue.
Saya cuma dikasih, saya juga nggak.
Jalannya pelan-pelan, nanti jatuh.
Pergi ke Bali ketemu bule.
Makan betutu di atas cobek.
Eh, Pak Bos yang dapat kue.
Bu Andin yang ngambek.
Kalau yang begini mah huru hara aja.
Uya demen banget.
Pak Surya, kopinya cukup gulanya?
Memang kita harus ngurang-ngurangin gula kan di umur kita.
Silahkan kuenya itu bikin sendiri.
Ini papa kamu datang.
Papa ada di sini.

Papa perlu bicara sama kamu.

Bu Chandra, saya perlu bicara berdua dengan Elsa.
Biar kami ke taman sebentar dekat sini.

Silahkan, Pak.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
ya allah ya allah
Sini, Sat.
Papa mau bicara apa ya?
Perasaan gue kok gak tenang.
Pak, ngaku apa lagi sih, Pak? Kan aku.
orang pertama yang houulah
Tolong serahkan diri kamu.
Kasihan papa, kasihan mama.
Papa kenapa sih, Pa?
Kenapa sih, Pak, selalu ngedesak aku, selalu bilang kalau aku pelakunya?
Papa dipengaruhin kan sama Al sama Mbak Andin.
Mengakulah Udah deh, Pak.
Udah, Pak, aku udah gak ada waktu.
Bukan aku, Pak.
Pak, masalah aku itu udah banyak ya, Pak.
Aku butuh dihibur.
Bukan disudutin kayak begini, Pa.
Alva, tunggu dulu. Papa belum selesai bicara.
kamu jangan pergi begitu aja
Bukan aku pelakunya, Pa.
Harus berapa kali aku bilang sama papa, bukan aku pelakunya.
Mau sampai kapan kamu begini terus, Elsa?
Mau sampai kapan kamu menyembunyikan kenyataan?
Kenyataan apa, Pak? Kenyataan apa?
Papa udah tahu, Elsa.
Papa udah tahu kalau kamu pelakunya.
Papa tahu itu bukan dari Al, bukan dari Andin.
Begitu aja. Pak, bukan.
Aku pelakunya, Pa. Harus berapa kali aku
Papa udah tahu, Elsa.
Papa udah tahu kalau kamu pelakunya.
Papa tahu itu bukan dari Al, bukan dari Andin.
Tapi dari mama.
Mama yang cerita ke papa.
Kamu sudah mengorbankan Andin.
Masa sekarang kamu mau mengorbankan mama juga?
Papa jahat sama aku, Pa. Elsa. Papa.
Sayang sama aku.
Papa tega. Papa tega sama cucu papa yang ada dalam kandungan aku, iya.
Mama itu udah berkorban habis-habisan buat aku.
Udah ngebelain aku.
Sedangkan Papa sekarang apa? Elsa. Papa mau aku
Elsa. Papa jahat sama aku. Elsa.
Aku gak mau.
Papa itu sayang sama kamu.
papa itu bayi
Kamu gak tahu betapa sakitnya Papa.
Semakin cepat kamu mengaku.
Kamu akan terbebas dari perasaan ini, Nak.
Kamu akan hidup lebih tenang.
Mama di penjara.
Aku gak mau.
Nah, dengerin Papa, please.
Papa tega sama aku, Pak.
Papa lebih nggak tega begini, Nak.
Melihat kamu seperti ini.
Kamu hidup dengan ketakutan.
Dengan gak tenang.
Kamu pasti ketakutan, nak.
Papa tahu kamu gak tenang.
Setiap hari berpikir apakah orang akan tahu.
Atau tidak tentang perbuatan aku.
Apakah Nino akan tahu apa enggak?
Hidup kamu gak akan tenang.
Papa membayangkannya aja nih.
Untuk jadi kamu.
Semua omongan papa.

Papa mau kamu jadi orang yang lebih baik.

Papa mau bangga sama kamu.

Aku.
Papa gak mau kamu hidup dengan perasaan berdosa.
Atas perbuatan yang kamu lakukan.
Papa gak mau.
Papa mau kamu hidup tenang.
Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, ini nih. Bandelnya nggak hilang ya.
Kan udah bilang sama kakak kan, kalau mau keluar izin dulu. Ayo ke mana?
Sakit. Ke mana? Habis nganter kue. Kue yang tadi kamu bikin? Ke siapa? Kenapa sih kepo banget? Ada deh.
Kamu kasih ke mantan kamu ya si Jason itu?
Ngapain ngasih ke Jason?
Apa dia punya cowok baru?
Eh, sini, dengerin saya dulu.
Untuk berterima kasih.
Karena saya udah nolongin dia kemarin.
Aku gak lapar.
Kamu aja makan sendirian.
Dari siapa sih?
Ya gak sih?
Aku kan gak dikenalin.
Ada apa ini?
Apa karena tadi Mas Al ketemu cewek?
Ada huru hara besar ini.
Mas Al selingkuh ya?
Mas Al selingkuh ya?
Sembarangan kok.
Kiki ndak ulang tahun.
Gak usah marah-marah, Mas.

enanya udah apa sih
Aja sih si Andin.
apah alternatif atau apa
dari apa aja jadi kosong ganda
Cemburuin.
Sih?
Kenapa ngelamun mukanya?
Ditekuk kayak gitu.
Gak usah mikirin aneh-aneh deh.
Masa cemburu sama adiknya Angga?
Ya udah gini.
Besok saya ajak kamu ke rumahnya Angga.
Kenalan sekalian sama adiknya Angga.
Sekalian biar saya adik Angga tuh tahu kalau saya udah punya istri.
Terus kuenya gimana?
Kuenya udah saya kasih ke Kiki.
Saya nggak makan kok kuenya.
Udah gak usah manyun lagi.
Saya sama Rena kalau lagi marahan suka begini.
Jangan ngambek-ngambek lagi ya.
Tapi dia cantik ya.
Udah.